Kamu mau bentrokan langsung?
Mau bawa Bubun.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Waktu kamu keluar dari terminal, saya nggak peduli.
Kamu gak usah ada niat buat balik lagi.
Apalagi mau bikin rusuh.
Gak usah menghasut yang lain supaya berkomplot sama kamu.
Kamu itu bukan telunjuk, cuman kotoran kuku.
Nuhun, Kang. Siap. Willy minta perlindungan Cecep. Ya. Kita sergap sekarang.
Jangan, itu tempat rame, bisa rusuh. Halo, Anak buah Kang Darman lagi ngawasin saya. Saya nggak ada waktu buat
Tempur dengan mereka. Ditunggu Kang Mus. Tapi saya masih bisa balik lagi buat.
Kecoh mereka. Kamu siap-siap, saya jemput. Oke. Cecep lagi arah ke sini.
Saya di luar.
Cecep bawa kabur Willy. Kejar.
i beat ya lo dengan pedales
Bawa motor kamu cepat pergi dari sini. Saya mau bayar kopi dulu. Terserah.
Sesuai janji, saya balik lagi. Udah kabur jauh kayaknya. Kita tadi telat ngejarnya. Itu Cecep.
Iya, itu motor yang tadi dipakai buat jemput Willy. Tapi Willy-nya nggak ada. Kita
Kejar. Itu Cecep, bukan Willy. Yang harus kita kejar bukan Cecep, tapi Willy.
Siap langsung jalan?
Kamu duduk dulu aja, istirahat dulu. Gak jadi langsung berangkat? Kang Mus ketiduran.
Kang Murad. Pak Wirya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Siap.
Padahal katanya Sylvia udah minta ke Kang Darman supaya nggak ngejar Willy lagi. Karena Willy udah muncul.
Udah mau ketemu sama Sylvia. Mungkin Sylvia bohong. Cuma mancing supaya Willy keluar.
Kalau Sylvia bohong.
Dia nggak layak kita tolong. Bisa juga Sylvia nggak bohong. Tapi Darman punya rencana lain. Rencana apa?
Nggak tahu, tapi dugaan saya kayak gitu. Kamu tahu soal rumitnya urusan Sylvia, Willy, Bubun, Darman?
Enggak, Kang Mus taunya cuma uang Sylvia lagi dipinjam. Terus kalau uangnya udah kembali,
Sylvia bisa investasi. Kalau tahu, Kang Mus.
Pasti nggak akan mau. Saya mau ketemu Darman. Kamu mau bentrokan langsung? Bukan. Mau bawa Bubun.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, ledang, ledang.
Halo, Cecep masih belum sampai. Sudah, Kang. Ini ada sama saya. Bisa berangkat sekarang? Bisa, saya sudah bawa uangnya.
Saya juga udah menyiapkan kuitansinya.
Kita selesaikan sekarang.
Terima kasih. Sama-sama, sekalian saya pamit.
Tadi Kang Mus, Kang Ujang, sama Kang Cecep kerja bareng. Mau ke mana? Langsung pulang.
Hati-hati di jalan. Siap.
ledang ledang ledang
ledang ledang ledang
ledang ledang ledang
ledang ledang ledang
Cecep anak buah Kang Mus.
Anak buah Kang Mus yang lain terlibat?
Belum tahu, Kang.
Cecep kemungkinan bergerak sendiri.
Kamu sudah lama nggak turun ke jalan.
Tapi teman-teman Cecep.
Bisa aja ikut ngebantu.
Saya pernah bentrok dengan mereka.
Mereka bukan receh seperti Willy.
Kamu bisa dipercaya.